Ari Susanti Rahayu berhasil meraih emas ke-8 bagi Indonesia dari cabang panjat tebing nomor speed putri.
Di final, Aris berhasil mengalahkan rekan senegaranya, Puji Lestari.
Aris berhasil mencatatkan waktu tercepat 7,61 detik atau unggul 0,35 detik dari Puji.
Sementara itu, medali perunggu menjadi milik Tiongkok setelah He Cuilian.
Mampu mengungguli kompatriotnya Song Yiling di perebutan tempat ketiga.
Indonesia juga berhasil menambah medali perunggu dari nomor speed putra.
Aspar Jailolo harus puas meraih medali perunggu setelah di semifinal harus mengakui keunggulan atlet Tiongkok Zhong Qixin.
Dan pada perebutan tempat ketiga, Aspar sukses mengungguli pemanjat Indonesia lainnya, Sabri.
Betul, kita lihat dua-duanya tetap harus kita berikan apresiasi tinggi. Yang pasti kita berdua syukur, bersyukur alhamdulillah karena Indonesia bisa mengibarkan bendera merah putih di tanah air kita sendiri.
Target kita selanjutnya kita tetap latihan keras karena tujuan kita tidak hanya sampai di sini.
Masih banyak kejuaraan dunia dan kejuaraan lainnya yang menanti, apalagi ada Olimpiade.
Kita target ke sana juga.